Dalam video amatir berdurasi 14 detik yang beredar, tampak sejumlah lumba-lumba mati dalam kapal nelayan.
Tidak hanya itu, sejumlah bagian tubuh lumba-lumba juga telah terpotong.
Mengetahui kejadian ini, polisi bersama TNI Pacitan langsung melakukan pengejaran dan pengadangan kapal nelayan jenis lerek.
Yang diduga menjadi tempat video direkam Sabtu siang.
Tak hanya mengamankan seluruh ABK yang berjumlah 23 orang,
Petugas gabungan juga melakukan penggeledahan barang dan ikan hasil tangkapan nelayan yang masih ada di dalam kapal.
Para ABK mengaku tanpa sengaja jaring mereka mengenai kawanan lumba-lumba di tengah laut Kamis pagi.
Ada 7 lumba-lumba yang terperangkap jaring dan semuanya mati.
Ketujuh lumba-lumba yang mati kemudian dibuang ke laut.
Ada lumba-lumba tidak tahu, tidak sengaja. Berapa ekor kemarin yang kena? 7. 7. Sekitar 7. Ada yang mati?
Mati semua, Mas, kena jaring.
Moncongnya kan kena jaring, berontak mau metu tapi tidak bisa.
Meski mengaku tidak ada unsur kesengajaan, polisi tetap melakukan pemeriksaan terhadap 23 ABK kapal Restu.
Apalagi lumba-lumba merupakan hewan yang dilindungi.
Ada 7 lumba-lumba yang terjaring dengan kondisi sebagian sudah meninggal dan dikembalikan.
Informasi awal dikembalikan lagi ke.
Dan untuk tindak lanjut daripada pemeriksaan ini nanti akan dilanjutkan.
Ditindaklanjuti oleh pihak Reskrim untuk dilaksanakan pemeriksaan terhadap nakoda maupun ABK-nya.
Sementara di Probolinggo, sejak sepekan terakhir puluhan kawanan hiu tutul atau whale shark
Muncul di perairan utara Probolinggo, Jawa Timur.
Dalam rekaman video yang diabadikan oleh seorang nelayan bernama Budiono,
Tampak hiu tutul bersahabat dengan nelayan.
Kapal yang dinaiki pria 45 tahun ini dikelilingi kawanan hiu tutul yang sibuk mencari plankton.
Di perairan Dringu saat ini telah terjadi banyak hiu tultul.
Kalau kemarin-kemarin masih ada 3 sampai 5 ekor, untuk saat ini mereka sudah lebih dari 20 ekor.
Dua hiu tutul berukuran sekitar 2,5 sampai 3 meter dengan bobot bisa mencapai 1 ton ini.
Juga mencari makanan berupa plankton di sekitar pantai.
Tim Liputan CNN Indonesia.